Sebelumnya, Satgas Pemantau Hewan Kurban Sumsel telah melakukan seleksi dan pemeriksaan kepada sejumlah kandidat sapi kurban Jokowi.
Sapi simental milik Joko Gitoyo pun telah dua kali diambil sampelnya dan dinyatakan sehat dan layak untuk menjadi hewan kurban.
2 tahun sendiri Mas di kandang, udah 2 tahun. Jadi kebenaran sapi ini hasil dari kawin suntik Mas, hasil dari inseminasi buatan.
Itu kebenaran dapatnya dari Kecamatan Sukomoro.
Itu sekitar di umur 2 tahun. Di umur 2 tahunan, jadi untuk sekarang ini sapinya ini sekitar umur 4 sampai 5 tahunan, Mas. Nah, 4 tahun lebih yang jelas itu.
Sementara itu pada Minggu sore, sapi kurban sumbangan Presiden Joko Widodo tiba di Masjid Nasional Al-Akbar, Surabaya, Jawa Timur.
Sapi yang dibeli dari peternak sapi di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur ini memiliki berat 1,2 ton.
Hasil pemeriksaan tim dokter hewan.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur menunjukkan sapi berjenis limosin ini sehat.
Alhamdulillah, kurban sapi dari Presiden Jokowi sudah tiba di Al-Akbar.
Ini adalah kurban rutin setiap tahun.
Kali ini jenisnya limosin dari Sukapura Probolinggo, beratnya 1242 kg.
Alhamdulillah sapinya besar, bersih.
Terima kasih Pak Presiden.
Insya Allah akan kami distribusikan dengan baik dan akan
Potong H+1, tepatnya hari Rabu mulai pukul 7 pagi di Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya. Meski Masjid Al-Akbar Surabaya tahun ini tidak menggelar salat Idul Adha, pengurus
Menerima sumbangan hewan kurban dan akan tetap melaksanakan penyembelihan sehari setelah hari raya dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat. Tim Liputan CNN Indonesia.